Presiden Joko Widodo membeberkan hasil pertemuan tertutup antara dirinya dengan Kapolri Jenderal Idham Azis.
Yang membahas kasus penyiraman air keras kepada Novel Baswedan.
Presiden menyebut Kapolri memiliki temuan baru dari proses kasus ini.
Hal itu disampaikan Presiden Jokowi usai membuka rapat kerja nasional.
Tim Percepatan Akses Keuangan Daerah Selasa pagi di Jakarta.
Presiden mengakui dirinya mengundang Kapolri ke Istana Senin sore lalu.
Untuk meminta laporan terkait perkembangan penyelesaian kasus penyiraman air keras kepada Novel Baswedan.
Kapolri kemarin juga memberikan laporan adanya perkembangan baru yang signifikan.
Atas pengungkapan kasus ini yang menuju pada satu kesimpulan.
Presiden menegaskan tidak memberikan waktu lama bagi Kapolri.
Untuk segera mengumumkan kepada publik terkait temuan baru ini.
Presiden juga meminta kepada awak media untuk menanyakan langsung kepada Kapolri.
Mengenai segala hal yang berkaitan dengan perkembangan kasus penyiraman air keras kepada Novel.
Baswedan. Progres atau enggak?
Hasilnya gimana, Pak?
Dijawab ada temuan baru yang sudah menuju kepada kesimpulan.
Oleh sebab itu, saya nggak ngasih waktu lagi.
Saya bilang secepatnya segera diumumkan siapa.
Dalam bulan ini, Pak. Bulan ini.
Tanyakan langsung ke Kapolri.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia.
Edo Ekariski di Istana Negara.
Edo, bagaimana usulan Presiden terkait dengan temuan baru?
Dari perkembangan kasus penyiraman Novel Baswedan ini, Edo?
Selamat siang, Hanum.
Sesuai dengan apa yang disampaikan oleh presiden sebelumnya.
Terkait dengan pertanyaan kapan sebenarnya kasus dari Novel Baswedan ini akan diungkap.
Kemarin Senin sore, tepatnya Senin sore, Presiden membenarkan pernyataannya di minggu lalu.
Bahwa akan mengundang Kapolri untuk.
Meminta atau menagih laporan dari pihak kepolisian.
Terkait dengan perkembangan penyidikan kasus ini.
Usai bertemu secara tertutup kemarin.
Presiden tadi langsung menyampaikan isi dari pertemuan antara dirinya dengan Kapolri.
Bahwa ada satu perkembangan yang sifatnya bisa dikatakan cukup signifikan.
Begitu sesuai dengan pernyataan Presiden Hanum.
Bahwa ada satu temuan yang nantinya mengarah pada satu kesimpulan.
Satu kesimpulan ini bisa kita terjemahkan bahwa apakah kesimpulan terkait dengan.
Siapa otak atau aktor intelektual dari penyerangan Novel Baswedan.
Yang terjadi sekitar 2,5 tahun lalu yang hingga saat ini belum terungkap.
Siapa sebenarnya atau aktor intelektual yang ada di balik penyerangan air keras tersebut.
Lalu hal kedua yang bisa kita tarik dari pernyataan Presiden.
Bahwa dengan tegas Presiden tadi menyampaikan.
Tidak memberikan waktu lama kepada Kapolri ataupun pihak kepolisian.
Untuk segera mengungkap temuan yang mengarah pada kesimpulan tersebut.
Langsung kepada publik.
Presiden tadi tidak berbicara tengah waktu dalam waktu berbulan-bulan.
Presiden hanya memberikan waktu beberapa hari ke depan kepada Kapolri.
Untuk segera mengungkap ataupun memberikan keterangan pers.
Terkait dengan temuan yang mengarah pada satu kesimpulan tersebut.
Jadi bisa kita simpulkan di sini.
Hanum, bola kini ada di tangan Kapolri sendiri.
Untuk segera menjawab pertanyaan publik.
Siapakah sebenarnya aktor intelektual ataupun
Orang yang harus bertanggung jawab atas penyerangan.
Atau penyiraman air keras kepada salah satu penyidik KPK.
Yaitu Novel Baswedan yang sudah terjadi 2,5 tahun yang lalu.
Saat ini kita masih akan menantikan sebenarnya keterangan pers.
Yang akan diberikan oleh pihak Kapolri, oleh Kapolri ataupun pihak kepolisian.
Terkait dengan temuan signifikan tersebut.
Saat ditanyakan Presiden Joko Widodo mengenai teknis pembicaraan.
Ataupun temuan-temuan signifikan seperti apa.
Yang.
Disampaikan atau dilaporkan oleh Kapolri.
Saat pertemuan tertutup kemarin.
Presiden tadi menyampaikan kepada seluruh awak media.
Untuk langsung menanyakan semua hal tersebut.
Kepada Kapolri ataupun pihak kepolisian.
Yang tengah menangani kasus ini.
Tapi yang jelas Kapolri sesuai dengan arahan Presiden.
Hingga beberapa hari ke depan.
Untuk segera mengumumkan temuan.
Yang sifatnya signifikan tersebut, Hanum.
Baik Edo, satu lagi singkat saja.
Dalam perayaan Hari HAM Sedunia ini.
Apakah ada statement dari Presiden Jokowi?
Terkait dengan penyelesaian-penyelesaian.
Kasus HAM yang masih belum tahu rimbanya.
Sampai di mana saat ini, Edo?
Ya, terkait dengan pertanyaan Anda, Hanum.
Tadi tidak ada statement yang diberikan oleh.
Dalam agenda pagi hari tadi.
Terkait dengan penyelesaian kasus-kasus HAM.
Yang ada di Indonesia. Hanum.
Baik, Edo Ekariski, terima kasih atas laporan Anda.
Langsung dari Istana Negara.